Pemerintah Indonesia meminta seluruh pintu masuk negara seperti bandara dan pelabuhan.
Untuk mewaspadai kedatangan warga negara asing yang datang dari sejumlah negara dengan kategori level 4.
Beberapa negara di antaranya adalah Amerika Serikat dan juga Turki.
Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Dalam keterangan pers yang disampaikan secara virtual bersama dengan sejumlah menteri,
Seusai rapat terbatas penanganan COVID-19 mengatakan bahwa Indonesia tetap mewaspadai.
Kedatangan warga negara asing di sejumlah pintu masuk negara.
Hal ini menyusul mulai meningkatnya kembali kasus penularan COVID-19 di sejumlah negara.
Berdasarkan catatan WHO seperti Amerika Serikat dan juga Turki.
Luhut meminta adanya kewaspadaan serta pengetatan bagi kedatangan orang asing.
Di mana karantina selama 8 hari.
Serta testing PCR akan tetap diberlakukan.
Luhut juga meminta adanya pengaturan jadwal penerbangan.
Agar tidak terjadi penumpukan di bandara internasional. Kemudian kedatangan orang asing, saya ingin tambahkan saja bahwa kedatangan orang asing juga kami lakukan.
Pengetatan untuk orang dari daerah-daerah yang kita anggap punya cenderungan tinggi atau level 4 istilah kita. Terdapat di beberapa negara seperti Amerika Serikat dan Turki.
Itu juga dalam kategori cukup tinggi.
Namun proses karantina yang selama ini 8 hari tetap kita lakukan itu.
Karena dari hasil dari epidemiolog itu 2 hari sudah kelihatan.
Apa namanya reaksi kalau dia kena untuk varian Delta ini.
Jadi kita masih cukup oke mengenai itu.
Dari Saudi Arabia juga tingkat di sana kan rendah.
Dia dalam perjalanan ada kena, itu langsung kita bawa di karantina.
lalu kita akan mencari penyelesaian

lalu kita akan mencari penyelesaian
lalu kita akan mencari penyelesaian

Yang datang dari luar negeri akan diatur kedatangannya.
Supaya tidak terjadi penumpukan.
Jadi ini untuk menghindari juga hal lain.